Adalah Pusat Kajian Ekonomi dan Kebijakan Publik Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia.
Yang mengungkap sebuah studi tentang cara mengurangi jumlah perokok di Indonesia.
Studi ini mengungkap kemungkinan perokok akan berhenti merokok.
Jika harganya dinaikkan dua kali lipat dari harga normal.
Dari segi kesehatan, rokok memang dianggap sebagai ancaman serius.
Yang menurunkan kualitas kesehatan masyarakat, bahkan bisa mengakibatkan kematian.
Jumlah perokok di Indonesia juga tergolong tinggi.
Menurut data dari Badan Kesehatan Dunia WHO,
Jumlah perokok aktif di Indonesia pada tahun 2015 mencapai 60 juta orang.
Dan diperkirakan akan terus meningkat menjadi 90 juta orang pada tahun 2000.
Wacana kenaikan harga eceran rokok menjadi Rp50.000 per bungkus.
Didukung penuh oleh Komisi Nasional Pengendalian Tembakau.
Komnas Pengendalian Tembakau menilai saat ini cukai rokok lebih rendah dari alkohol.
Padahal kematian akibat rokok di Indonesia.
Mencapai sekitar 300 ribu orang per tahunnya.
Lebih tinggi dari kematian akibat alkohol di angka 100 ribu orang.
Bahkan menurut Komnas Pengendalian Tembakau,
Masyarakat miskin masih membelanjakan penghasilannya.
Untuk rokok sebagai prioritas kedua setelah beras.
Jadi memang sasaran yang diusulkan oleh UI itu mengurangi jumlah perokok.
Samping menambah pendapatan negara tentu.
Jadi kalau ditanyakan apa visible atau tidak, mungkin atau tidak.
Kalau mungkinnya mungkin saja.
Kalau pemerintah memang mau putuskan naikkan harga 50.000 visible.
Tergantung dari lihat kita dari mana.
Namun usulan ini ditentang oleh banyak pihak yang menggantungkan diri dari industri rokok.
Ide ini dinilai bisa menghancurkan bisnis industri rokok di Indonesia.
Menurut data dari Komisi Nasional Penyelamat Kretek,
Juta orang yang bekerja dalam rangkaian industri ini.
Termasuk sekitar 3.800 pabrik rokok.
Masyarakat dengan ekonomi menengah ke bawah menilai Rp50.000.
Untuk setiap bungkus rokok memang dirasa mencekik rakyat kecil.
Apalagi para perokok aktif di kalangan ini sudah puluhan tahun merokok.
Masyarakat pun meminta pemerintah untuk mengkaji ulang rencana.
Kenaikan harga yang dirasa terlalu tinggi ini.
Dari semenjak usia 17 sudah mulai merokok.
Kalau memang merokok betul-betul fungsinya untuk mengurangi para pecandu rokok.
Ya kalau sekalian ada usulan gitu.
Mending lebih baik pabriknya aja yang ditutup sekalian, Mas.
Daripada harga dinaikkan nanti orang-orang yang udah pecandu rokok.
Dengan ekonomi menengah ke bawah untuk beli rokok seharga itu kan terlalu berat.
Sebenarnya sih senang-senang aja.
Suaminya, terus pengeluaran untuk saku suami juga nggak berat.
Pegawai-pegawai yang kerja itu, Mas.
PHK-nya kan otomatis banyak itu.
Omsetnya dari rokok itu kan lumayan juga.
Kalau buat negara kan pajaknya kan tinggi, lumayan bisa bantu sih sebenarnya.
Cuman untuk kesehatan, dari segi kesehatan tuh kurang bagus.
Persoalan rokok memang menjadi perdebatan yang tidak pernah habis.
Pertentangan antara faktor kesehatan, ekonomi, dan juga budaya selalu bergesekan tak berkesudahan. Budi Adiputro, CNN Indonesia.